Sorotan lainnya, Saudara, pasar murah yang digelar pemerintah Kota Semarang bersama dengan Provinsi Jawa Tengah.
Di halaman Balai Kota Semarang diserbu warga dan ASN.
Pasar murah untuk membantu masyarakat memenuhi kebutuhan Lebaran dengan harga murah dan menekan inflasi.
Paket sembako murah dengan harga Rp50.000 berisi beras, minyak goreng, gula, serta bahan pokok lain.
Diserbu oleh masyarakat serta ASN Pemkot Semarang.
Selain menjual sembako paketan, pasar murah juga menjual kebutuhan lain dengan harga lebih murah dibandingkan harga pasaran.
Menurut Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu,
Pasar murah sebagai upaya jemput bola untuk ketahanan pangan serta menekan inflasi.
Untuk masyarakat yang kita pilih ya, dipilih yang sesuai dengan mereka yang menengah ke bawah.
Tapi yang lainnya ini ada harga juga rata-rata ada di bawah harga pasar.
Tadi daging gitu ya ada selisih sampai 15.000.
Biar ada minyak juga selisih sampai 3.000, 4.000.
Ya tentunya ini kan akan memudahkan atau membantu masyarakat untuk bisa belanja di menjelang hari raya Idul Fitri.
Tengah juga menyebut pasar murah untuk mengendalikan harga dan menekan inflasi di Jawa Tengah.
Kegiatan pasar murah ini dilakukan secara serentak.
Tak hanya di Kota Semarang, namun juga di seluruh kabupaten dan kota.
Ini adalah salah satu cara untuk mengendalikan supaya harga-harga ini tidak tinggi.
Yang dapat menyebabkan inflasi.
Ini untuk menyeimbangkan.
Atau dikendalikan harga-harga supaya tidak bisa melakukan gerakan pasar uang.
Dan ini secara serentak dilaksanakan seluruh Indonesia.
Warga mengaku sangat terbantu dengan adanya pasar murah yang menjual berbagai kebutuhan pokok menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Harga sembako yang lebih murah dibandingkan dengan harga pasaran membuat warga bisa berhemat.
Gimana, Bu, dengan adanya pasar murah ini?
Dengan digelarnya pasar murah menjelang Hari Raya Idul Fitri ini, diharapkan dapat memberikan manfaat bagi masyarakat untuk mencukupi kebutuhan pangan dengan harga yang bisa terjangkau.
Heri Widodo, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.